Enggak apa-apa, gimana Mbak? Enak nggak? Enak. Enak. Saya mau pesan dah. Oh, mau beli? Iya. Mau beli berapa? Satu aja. Satu aja.
Ya udah, enggak apa-apa. Oke, sebentar ya.
112 jadi 5.000 aja. 5.000 ya. Makasih ya, Mas ya. Sama-sama. Makasih ya, Mas. Nanti kalau suka lagi langsung beli lagi ya. Terima kasih.
Bapak, dari mana aja sih? Maaf Non, tadi keluar parkirnya ngantri. Itu terus.
Alasannya. Ya udah cepetan deh, masukin deh tuh barang-barangnya.
Non, kok saya ditinggal sih?
Jalan lagi gue.
Nah, iki baru inovatif.
Cireng aneka topping dari isi keju.
Jamur, daging cincang, semua ada.
Bu, bu, bu, bu, sini, Bu.
Gimana, Bu? Bagus enggak?
Kalau ditempelin stiker semua kayak gini.
Jadi kelihatan lebih berkelas, lebih meyakinkan.
Lah, yang dijual cireng-cireng juga.
Tapi ini tuh beda, Bu.
Apalagi yang jual juga keren begini, Bu.
Lulusnya juga cumlot.
Kamu anak yang ganteng, keren, bening.
Masa kerjanya dorong-dorong gerobak cireng?
Memangnya ndak pantes, Bu.
Kamu tuh lebih pantas itu pakai dasi.
Bukan pakai blangkon kayak gitu.
Papi baru dengar laporan dari Pak Rusdi.
Katanya kamu meninggalkan Pak Rusdi.
Kamu bawa mobil diam-diam dan meninggalkan dia.
Di depan butik sendirian. Ya.
Ya bisa, dianya lama sih, Pi.
Berapa kali Papi ingatkan sama kamu kan?
Jangan pernah bawa mobil sendirian.
Emangnya nyetir mobil sendiri nggak boleh apa?
Orang cuma sekali-sekali doang.
Iya, tapi apa jadinya?
Semuanya jadi rusuh kan?
Tapi masih ada beberapa proyek yang harus dikerjakan.
Jadi mami harus ngawanin papi.
Kamu jaga diri baik baik ya sayang ya.
Hati-hati, awas loh.
Pokoknya demi ngedapetin yang gue mau.
Rencana penculikan ini tuh harus bener-bener kelihatan meyakinkan.
Tinggal gue suruh orang.
Gue bayar orang buat pura-pura nyulik gue.
Terus minta tebusan?
Cireng aneka topping ada.
Cireng, cireng, dicoba dulu, baru beli.
Hah? Enak, Mas? Sayang anak, sayang istri, beli cireng pasti dijamin disayang. Hah? Bu, Mbak, coba dulu, coba dulu, coba.
Dulu nih, dicoba dulu nih Bu cirengnya. Bayarnya nanti. Mbak, Mbak, silakan dicoba dulu cirengnya. Gimana? Gimana, Bu?
Iya. Oh iya, ya udah enggak apa-apa. Oke, sebentar ya.
112 jadi 5.000 aja. 5.000 ya. Makasih ya, Mas ya. Sama-sama. Makasih ya, Mas. Nanti kalau suka.
Lama banget dari tadi.
Di mana ya? Saya udah nungguin ini dari tadi. Iya, sebentar. Ya bentar lagi ya tuh kapan? Dari
Tadi ngomongnya bentar lagi, bentar lagi, bentar lagi mulu lo. Ya udah, ntar saya ke sono ya.
Saya pura-pura jadi tukang cireng terus culik Yuna ya. Yaudah bentar ya. Iya, udah cepetan ah, udah.
Banget sih, dari mana? Buruan dong.
Si Mbaknya ngapain ngalangin gerobak saya?
Daripada banyak cangcincong.
Mendingan langsung aja culik saya.
Gue udah nungguin dari tadi, lama banget.
Udah, ayo ikut. Pegang.
Mau ah.
Bentar, bentar, bentar, bentar, bentar.
Ini orang yang gue sewa ya?
Tadi saya lagi nyamar jadi tukang cireng.
Saya kebanyakan makan cireng.
Jadi sakit perut.
Bolak balik kamar mandi.
Saya Mr. X.
Ini siapa ya?
Gerobak gua ya? Bisa gak sih gak usah ngomel-ngomel, udah gitu langsung galau. Eh.
Asal lo tahu ya, itu gerobak tiap sentinya.
Gue bangun pakai hasil kerja keras gue.
Kalau lu pernah jatuh bangun gara-gara ngejar cita-cita.
Lu pasti bisa Melo.

Mau apa gerobak gua lah.
Mas, pikir deh ya.
Yang pasti nih ya, gue yakin penculik-penculiknya itu udah on the way ke gerobak lo.
Pasti mereka tuh lagi nungguin gue untuk balik lagi ke gerobak lo.